Saya pamit duluan. Mau nemenin Dido latihan di sasana.
Sekalian pamit, besok saya mau pulang ke Pekanbaru.
Oke, sekarang kita latihan.
Sampai ketemu lagi, Wan.
Takut salah jawab, mending kamu tanya sendiri aja sama Kang Ujang.
Mungkin masih istirahat. Motor Kang Cecep nggak ada. Mungkin pergi.
Kalau gitu aku nggak jadi turun.
Sebentar, aku tanya dulu sama Kang Maman.
Kang Cecep pergi.
Iya, Kang Cecep pergi sama Kang Ujang sama Kang Murad.

Orang-orang yang saya bayar akan segera membuat revenge.
Pantau terus bekas anak buah kalian yang masih menarik iuran ke pedagang kaki lima di wilayah saya.
Singkirkan dan siapkan pengganti mereka.
Orang-orang yang dia bayar akan segera membuat reven.
Dari kemarin Bang Edi bilang soal repen.
Kamu udah tahu artinya belum?
Kenapa gak nanya?
Pantau terus bekas anak buah kita yang masih narik iuran ke pedagang kaki lima di wilayah Bang Edi.
Singkirkan dan siapkan pengganti mereka.
Bikin kopi empat.
Pesawat. Langsung dari Bandung atau ke Jakarta dulu? Ke Jakarta dulu.
Mau ngantar kopi.
Masih di jalan.
Tadi Bang Edi ngasih tahu saya.
Anak buahnya Agus sama Yayat ada yang ngeroyok.
Anak buahnya itu yang dikeroyok atau yang royok?
Anak buahnya Bang Edi yang dikeroyok itu namanya Agus sama Yayat.
Nah, Agus sama Yayat dikeroyok sama anak buahnya yang sekarang jadi pengkhianat.
Tuh, Sam sama Hendra.
Anak buah Bang Edi ada yang royok.
Yang dikeroyok atau yang ngeroyoknya?
Anak buahnya Bang Edi itu yang dikeroyok atau yang royok?
Kamu aja yang cerita.
Anak buahnya Bang Edi yang dikeroyok itu namanya Agus sama Yayat.
Agus sama Yayat dikeroyok sama anak buahnya yang sekarang jadi pengkhianat.
Yang ngeroyok anak buah Bang Edi. Jadi tugas kita juga buat ngajar mereka.

Hajar aja yang jadi backing mereka.

Para pengkhianat itu di backing juga sama backing orang-orang di parkiran, di pasar, sama di terminal.
Mau nemenin Dido latihan di sasana.
Besok saya mau pulang ke Pekanbaru.
Oke, sekarang kita latihan.
Sampai ketemu lagi, Wan.
Pakai pelukan segala.
Waalaikumsalam.
jemana kabar kok bang tiap kali kebelakang yang baru
semasa yang baru
semasa yang baru
Kerjaannya yang baru.
Soal kemungkinan orang-orang yang waktu itu kita hajar.
Bakal balas dendam gimana?
Belum tahu juga.
Kita tunggu aja.
Ya udah, saya pulang dulu.